Mantan Kapolda Sumatera Barat Irjen Teddy Minahasa menjalani sidang Komisi Kode Etik pada Selasa kemarin.
Kepala Badan Intelijen dan Keamanan Polri Komjen Wahyu Widada ditunjuk Kapolri sebagai Ketua Komisi Kode Etik Polri.
Sidang digelar secara maraton di ruang TNCC Divisi Profesi dan Pengamanan Polri, Mabes Polri Jakarta.
Dengan agenda pembacaan persangkaan dan pemeriksaan saksi.
Saksi dan satu ahli dihadirkan, kemudian dilanjutkan pemeriksaan terduga pelanggar, pembacaan tuntutan, pembacaan nota pembelaan, dan terakhir putusan.
Sebelumnya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat menjatuhkan pidana penjara seumur hidup kepada Teddy Minahasa Putra.
Dalam kasus peredaran narkoba yang menjeratnya.
Satu, sanksi etika, yaitu perilaku pelanggar dinyatakan sebagai
Dua, sanksi administratif berupa pemberhentian tidak dengan hormat atau PTDH sebagai anggota Polri.
Pelanggar menyatakan banding.